Putri, kalung kamu bagus ya?
Sini sini Teteh bantu buka ya.
Teteh pinjam dulu ya.
Kamu duluan di sana ya.
Aku mau pindah ke Jakarta.
Boleh, aku malah seneng lagi.
Aku jadi ada teman di jalan.
Siapa yang nemenin dia nanti?
Kan aku punya dua adik.
Jadi bisa nemenin dia.
Daripada tinggal di sini.
Mana bisa maju.
Berarti ini ada 3 juta ya.
Biar dipegang aja uangnya.
Untuk 20 seragam.
Nah, kalau memang misalnya ada sisa.
Ongkosnya disimpan aja.
Anggap aja pesangon untuk baju selanjutnya.
Saya akan secepatnya cari bahan di pasar, Bu.
Mudah-mudahan setelah nanti saya dapat.
Sebagian uang ini.
Saya bisa mengambil ijazah anak saya, Bu?
Datang kok nggak kasih
Dia tuh terlalu keras.
dia tuh terlalu keras
beda denga adik adiknya
Tahu.
Mungkin karena saya terlalu sibuk cari uang.
Sehingga saya tidak memperhatikan anak-anak saya, Bu.
Jadinya dia seperti itu.
Namanya juga ABG.
Masih labil. Malah kalau dipikir-pikir, saya tuh bangga. Saya kagum dan salut sama Ceyati.
Istilahnya Ciyati ini single parent, tapi Ciyati ini perempuan yang tegar, perempuan yang kuat.
Semenjak ditinggal sama Kang Asep almarhum ya, Ceyati itu subhanallah luar biasa, mengurus anak dengan luar biasa juga.
Terima kasih, Bu. Bu Rini sudah perhatian sama saya. Ini semua karena Allah. Saya diberi kekuatan sama Allah. Iya. Sama-sama, Cek. Ya sudah kalau gitu.
sama sama cik ya sudah kalau gitu saya pamit ya

Bagus ya, jelek-jelekin anaknya sendiri di depan orang lain.
Kamu teh apa? Nggak usah pura-pura. Aku lihat dengan mata kepalaku sendiri, ibu jelek-jelekin aku di depan Bu Rini yang sok bijaksana itu. Atas semua cobaan.
Ini, Nak. Ini semua salah ibu. Ibu tuh seharusnya pergi sama bapak ke Jakarta. Malah tinggal di kampung jelek kayak gini.
Sendiri kan akibatnya. Bapak meninggal kecelakaan gara-gara bolak-balik Jakarta.
Semua yang sudah terjadi adalah kehendak dari Allah.
Dan bapakmu meninggal sudah ketetapan dari Allah.
Satu yang harus kamu tahu.
Kenapa waktu itu ibu tidak ikut bapak pergi ke Jakarta?
Karena kamu dan adik-adik kamu masih kecil.
Bapak kamu juga belum punya tempat yang cukup memadai untuk kita semua.
Tapi ibu dan bapak punya kesepakatan.
Almarhum Bapak meminta supaya ibu tetap tinggal di kampung.
Ini sudah takdir, nak.
Ini semua bukan takdir.
Ini salah ibu.
Harusnya ibu tinggal di Jakarta, bukan di sini jadi miskin.
Aku udah muak tinggal di sini.
Aku udah muak makan makanan orang melarat.
Dan aku yakin aku pasti jadi orang kaya dan pergi dari kampung.

Mau berangkat ke Jakarta.
Mau izin ke ibu juga gak mungkin diizinin.
Mau kabur juga nggak mungkin.
Mana nggak punya modal lagi buat bekal.
Harus bisa cari cara.
Harus punya akal nih.
Tuh, ibu udah masakin telur dadar kesukaan.
Teteh. Iya, Teteh makan.
Putri, kalung.
Teteh mau foto-foto sama temen-temen.
Sini sini Teteh bantu buka.
Teteh kembaliin ya. Iya, Teh. Kamu duluan di sana ya, Teteh menyusul. Benar juga.
Kata ibu, kita harus
Emas walaupun cuma sedikit. Buat
Kepepet. Lumayan buat ongkos ke Jakarta.
benar juga kata ibu
kita harus rajin nabung emas walaupun cuma sedikit
buat kalau lagi kepepet
lumayan buat ongkos ke jakarta

Lama banget sih nggak pergi-pergi.
Les bahasa Inggris. Kalau dia tahu aku mau kabur,
Aku. Halo, halo, halo, apa Bu? Ah, antar jahitan ke rumah Bu Rini. Iya. Sekarang, iya. Apa?
Ongkosnya. Oh iya. Halo? Halo, Bu. Bu. Ya, lowbat lagi. Ah, padahal belum selesai ngomongnya. Sali.
Soalnya tadi mau terusin nelfon sama ibu.
Soalnya mau sekalian ngantar barang jahitannya Bu Rini, ya.
Kamu nggak pergi les?
Hari ini teh gurunya pergi.
Sampai jumpa lagi.